Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengatakan.
Pihaknya sudah menerima surat usulan tarif batas bawah dari operator seluler Indosat Ooredoo.
Rudiantara mengaku usulan batas bawah seperti di industri penerbangan.
Belum bisa diterapkan di industri data telekomunikasi.
Kementerian yang dipimpinnya lebih fokus untuk mengatur keberlangsungan.
Dari industri operator data tersebut, bukan individu setiap perusahaan.
Rudiantara menambahkan pihaknya tetap fokus pada pelayanan operator ke masyarakat atau service level.
Pihaknya cenderung bersikap untuk menetapkan standar pelayanan minimum.
Karena di masyarakat harus ada opsi jenis layanan dan harga.
Saat ini Kementerian dan Badan Regulasi Telekomunikasi Indonesia.
Sedang membahas standar pelayanan operator data untuk masyarakat.
Dan diharapkan akhir tahun ini standar pelayanan data tersebut dapat dipakai sebagai acuan penilaian.
Kalau kita lihat pendapatannya operator dari layanan yang menggunakan teknologi masih lama.
dan yang masih lama
Jadi sebentar lagi boleh dikatakan teknologi lama tidak akan digunakan.
Larinya semua kepada data.
Jadi orientasinya adalah orientasi data.
Jadi wajar kalau menurut saya Indosat juga mengusulkan ini.
Namun kan bagaimanapun nanti harus memperhitungkan kelangsungan dari industri.
Dari sisi masyarakat.
Karena Kominfo adalah posisinya harus ada pilihan bagi masyarakat.
Kita itu kan strukturnya adalah kompetisi.
Jadi kalau kompetisi harus ada pilihan.